Kamu jangan melakukan hal yang bodoh. Pa, aku nggak pergi ke tempat terlarang, Pa. Aku cuma pergi ke makamnya Kak Dika. Apa dosa kalau aku pergi ke makam kakak kandung aku sendiri?

Aku ini pecundang. Aku nggak bisa mengalahkan Rama di lomba itu. Buat apa aku hidup kalau aku sudah kalah? Aku sudah nggak bisa.
Bikin papa bangga lagi sama aku. Aku bukan nomor satu lagi. Aku pecundang. Pecundang. Kalau aja aku bisa menemukan orang yang udah bikin Kak Dika pergi dari sisi aku akan membuat dia membayar semuanya. Semuanya. Kamu carikan sekolah yang bagus di Amerika buat Ratu. Siapkan segala sesuatunya.
Berangkat minggu ini juga. Ah, iya, Pak. Ya. Baik, Pak. Tahan, tahan. Tahan, tahan. Step kiri, step kiri. Stop, stop, stop, stop. Kalah lagi, kalah lagi. Bagaimana lu bisa bertanding kalau latihan aja lu kalah? Banci. Ganti, ganti. Baja. Baja, kamu tuh gimana sih, Baja?
Udah diomelin ayahku berkali-kali, tapi kamu tetep aja kalah pas latihan.
Kamu serius gak sih jadi petinju?
Katanya kamu mau pukulan kamu tuh sekeras baja seperti nama kamu.
Kamu tuh kalau mau jadi petinju yang hebat.
Serius dong, Baja.
Vi, gue bukannya nggak mau dengerin nasihat lo ya.
Tapi lu tahu nggak lu ada di mana sekarang?
Дац.
Lo tau gak apa artinya bunga ini?
Bunga ini melambangkan kebahagiaan.
Jadi siapa pun yang menerimanya.
Pasti akan mendapatkan kebahagiaan.

Suka sekali sama dongeng itu ya?
Karena itu aku pingin banget ke Gunung Rinjani.
Aku mau ketemu sama raksasa itu.
Aku mau minta.
Supaya dia ngembalin mama aku yang udah diculik.
Kamu jangan kembaliin lagi ke aku dong.
Sampai jumpa.